Kerjasama investasi antara Indonesia dengan Tiongkok yang telah terjalin selama 72 tahun akan terus berlanjut.
Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengapresiasi keberlanjutan investasi yang saling menguntungkan dan berimbang di berbagai bidang seperti energi, manufaktur, ekonomi digital, serta pertanian.
Berdasarkan survei yang dilakukan oleh China Chamber of Commerce in Indonesia terhadap 70 perusahaan Tiongkok menunjukkan 100% perusahaan Tiongkok optimistis tentang arah pembangunan ekonomi Indonesia dengan 5 tahun ke depan.
Rencananya 81,4% perusahaan Tiongkok di Indonesia juga akan meningkatkan secara substansial jumlah tenaga kerja di Indonesia yang direkrut dalam 5 tahun ke depan.
Terkait dengan investasi, Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menegaskan tidak ada yang boleh mengganggu investasi dari siapa pun dan Luhut juga mengatakan seharusnya investasi yang dilakukan harus saling menguntungkan. Tidak ada yang boleh menghambat investasi orang luar di sini.
Dari siapa pun, bukan hanya Tiongkok saja, siapa saja. Kita ingin membuat Indonesia itu ramah untuk orang melakukan investasi. Saya juga harus fair bahwa siapa pun yang investasi Indonesia harus saling menguntungkan. Dan harus ada teknologi transfer. Harus ada tadi pendidikan-pendidikan, memajukan pendidikan.
Dan itu semua bisa diakomodasi. Dan kalau itu diakomodasi, ya sudah, itu yang kita mau.